Bersama Mas Ganjar, saya akan mendedikasikan diri.
Semua kemampuan saya, ilmu saya, pengalaman saya.
Ketegasan dan keteguhan sikap saya.
Serta keberanian-keberanian yang selama ini.
Saya usahakan untuk selalu ditunjukkan kepada bangsa dan negara Indonesia.
Sudah, saya sudah dapat izin cuti untuk besok.
Kalau pejabat setingkat menteri itu cutinya pada saat ada kegiatan.
Misalnya pendaftaran, kemudian kampanye, kemudian tes kesehatan, dan sebagainya. Itu.
Sudah saya sampaikan.
Berarti akan tetap daftar besok, Pak? Ya dong, ini daftar besok. Pak, kapan bertemu Presiden udah dijadwalkan belum, Pak? Hmm? Jadwal bertemu Presiden.
Pak Presiden belum datang, jadi kita belum tahu.
Tapi saya sudah membuat surat dan sudah diterima tadi di Setneg.
Saya ingin dipanggil pada kesempatan pertama Presiden.
Pak, akan bersama Pak Ganjar juga Pak ketemunya Pak? Akan bersama Pak Ganjar juga.
Enggak, Pak Ganjar punya bisa ketemu sendirian lebih lama.
Saya memberitahu bahwa saya sudah mendaftar.
Cawapres sesuai dengan komunikasi politik dan kesepakatan dengan partai-partai politik.
Untuk memajukan Indonesia di masa depan melalui kompetisi yang konstitusional.